Mulai Senin ini aturan ganjil genap di Jakarta diterapkan di 13 ruas jalan di ibu kota.
Kebijakan ganjil genap berlaku pada pukul 6.00 hingga 10.00 waktu Indonesia Barat dan pukul 16.00 hingga 21.00 waktu Indonesia Barat.
Ruas jalan yang diberlakukan aturan ganjil genap tersebar di 5 wilayah di ibu kota.
Di antaranya Jalan Sudirman, Jalan MH Thamrin, Jalan Fatmawati, Jalan Panglima Polim, dan Jalan Sisingamangaraja.
Selain itu, aturan tersebut diberlakukan di Jalan Gatot Subroto, Jalan Tomang Raya, Jalan Gunung Sahari, Jalan DI Panjaitan, dan Jalan Ahmad Yani.
Kebijakan ini hanya berlaku pada Senin sampai Jumat.
Pelanggar akan dikenai sanksi baik secara manual ataupun tilang elektronik.
Sebelumnya aturan ganjil genap hanya diterapkan di 3 ruas jalan di ibu kota pada PPKM level.